Anda kembali di Prime News, kereta LRT Bekasi pada Rabu pagi mengalami gangguan.
Kereta yang berangkat dari Stasiun Jatimulya pada pukul 7.20 pagi menuju Dukuh Atas, Jakarta.
Tertahan di Stasiun Bekasi Barat sekitar 30 menit.
Dari informasi petugas, gangguan terjadi di Stasiun Cikunir 2.
Penumpang pun mengeluhkan keterlambatan kedatangan LRT yang membuat kondisi ini.
Atau kondisi di peron stasiun maupun dalam gerbong kereta LRT mengalami penumpukan penumpang.
Salah satu penumpang mengaku sudah menunggu lebih dari 1 jam untuk mendapatkan kereta LRT.
Menuju Stasiun Dukuh Atas, Jakarta.
Sebenarnya sih hari ini tuh pertama kali banget pengen coba, jadi ya masih penasaran dan
Kepo lah sama sistem integrasinya gitu lah.
Tepat sekarang ini aku tuh udah nunggu sejam pas.
Sekarang aku udah 2 jam pas. Mungkin kalau Berapa lama sekali?
Transportasi umum lainnya tuh biasanya kan 5 sampai 10 menit ya.
Dan kalau LRT ini kan aku belum tahu, dan tadi aku nanya petugas.
Katanya memang belum ada regulasi jam pasnya gitu.